Dian, bawa berkas-berkas Bu Rianti sekarang ke ruangan saya ya.
Tolong kamu rapikan lagi file-file yang di dalam sini.
Soalnya saya mau ke kantor Pak Raffi sekarang untuk konfirmasi pemindahan harta ini.
Selalu ngalah loh sama Om Raffi.
Tapi memang Om Rapinya pengen.
Kalau Papa Yuda sama Mama Rianti itu pisah.
Ya Pak Jarwo sih kasihan aja sama Bapak Yuda.
Karena dia bakal sedih kalau harus pisah sama Mama Rianti.
Om Raffi jahat.
Gilang benci sama Om Raffi.
Padahal papa itu selama ini selalu baik sama Om Raffi.
Papa gak pernah ngelakuin apa-apa sama Om Raffi.
Tapi Om Raffi tetap aja gak suka sama Papa.
Gilang kesel banget sama Om Raffi.
gilang benci sama papa
Ibu guru cantik.
Anak cantik, selamat.
Pagi. Pagi.
Selamat pagi.
Oh, selamat pagi, Bu.
Oh iya Bu, ada yang mau saya sampaikan ke Ibu.
Ini tentang Ilham.
Jadi Ilham ini sedang diajukan untuk mendapatkan beasiswa.
Ngebiayain sekolah si Ilham di mari.
Bukan begitu, Bu.
Justru beasiswa ini bukan ditujukan untuk siswa yang kurang mampu.
Tapi ini untuk siswa yang berprestasi, untuk penghargaan buat siswa tersebut.
Udah ah, udah Ilham sama Indah buruan masuk deh, jangan kelamaan di mari, ntar telat.
Permisi, Bu.
Eh, bu, ntar dulu.
Saya mau ngasih tahu ya, Bu ya.
Asal ibu tahu aja.
Saya tuh kagak demen, Bu, ngeliat ibu deket-deketan sama anak saya.
Ibu kagak ngerti.
Salah saya apa ya, Bu?
Nggak, atau mungkin.
ada perkataan saya
Ada perkataan.
Saya yang menyinggung ibu atau perbuatan saya yang salah.
Jadi saya sekalian mau minta maaf.
Dia sih kagak pernah emang nyinggung gue.
Tapi gue kagak demen aja.
Kalau sampai perhatiannya Ilham sama Indah.
Jadi kebagi sama dia.
Wah, banyak nanya.
Pokoknya saya kagak demen aja.
Ibu deket-deket sama anak saya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Ilham.
Kalau kita deket banget sama Bu Tari.
Kak Ilham, Indah tuh sayang banget sama bu guru cantik.
Indah juga sayang sama Mimi.
Apa kita nggak usah terlalu dekat ya?
Sama bu guru cantik.
Biar Mimi gak marah-marah lagi.
Sama bu guru cantik.
Kita nggak boleh.
Kayak begitu, kita nggak boleh jauhin Bu Tari.
Malah kita harus deketin Bu Tari.
Terus kita harus gimana, Kak?
Sekarang kita nggak usah mikirin itu.
Sekarang kita masuk.
Takutnya nanti terlambat.
Ini habis beli pulsa.
Akhirnya doa abang terkabul.
Abang udah kangen banget.
Sama Neng Mira.
Sembarangan lo pegang-pegang.
Saya pikir tadi.
Maaf, saya nggak sengaja.
Sengaja juga lo.
Sengaja kan lo?
Enggak, Pak, bener, Pak.
Saya nggak sengaja.
Saya nggak bermaksud.
Emang sengaja dia mah.
Lu jangan sembarangan.
Kalau ngomong pakai.
Sarap.
Saya kenal juga kagak sama Mira.
Kalau ketemu gue jitak lu.
Mirip banget sama Neng Mira.
Cuman kenapa dia ada tai lalatnya?
Bu Rianti tidak perlu lagi.
Untuk mengajukan ke pengadilan, Pak.
Ya syukurlah.
Pemindahan atas nama Pak Yuda.
Sudah bisa kita lanjutkan.
Urusan pemindahan harta ini.
Bisa selesai dalam minggu minggu ini juga, Bu.
Ya, bukannya apa-apa, Bu.
Ini masalah keselamatan perusahaan juga.
Tergantung ini semua.
Karena udah beberapa investor itu.
Sudah memilih mundur.
Begitu mereka tahu.
Kalau saya cuma menjalankan perusahaan istri saya.
Supaya pemindahan harta ini cepat dilakukan.
Saya akan usahakan, Pak.
saya percaya pak
Bu Rosalinda akan lakukan yang terbaik.
Saya permisi, Bu, ya.
Terima kasih banyak.
Saya tunggu kabar baiknya.
Bawa berkas-berkas Bu Rianti sekarang ke ruangan saya.
Tolong kamu rapikan lagi file-file yang di dalam sini.
Soalnya saya mau ke kantor Pak Raffi sekarang.
Untuk konfirmasi pemindahan harta ini.
Bu Rianti pucet banget.
Ibu gak apa-apa kan?
Leli anterin ke dokter yuk.
Cuman pikiran saya aja lagi agak kacau.
Aku tahu pasti menyakitkan buat Mas Yuda melihat aku yang meragukan masa lalunya.
Seharusnya aku larang Mas Yuda pergi.
Bukannya membiarkan dia menderita sendiri.
Bu, bener gak apa-apa.
Leli bilang juga apa, Bu?
Makanya tadi kan Leli bilang apa kita ke dokter, Bu?
Masya Allah, bagaimana ini ya?
Ntar dulu dah.
Waktu itu Pak Raffi bilang kalau ada apa-apa.
Leli suruh hubungin Pak Raffi.
Halo. Halo, assalamualaikum Pak Raffi. Ini
Leli, Pak. Oh, waalaikumsalam, Pok. Ada
Pak Raffi, terima kasih ya Pak. Assalamualaikum.
Rianti, Rianti, ada-ada aja deh.
Pak Raffi, Bapak kenapa, Pak? Kok kayaknya Bapak gelisah kayak gitu, Pak?
Rianti pingsan, saya mau ke sana sekarang.
Pak Raffi, saya ikut ya, Pak.
Saya juga khawatir kalau misalkan terjadi apa-apa sama Bu Rianti.
Iya, walaupun saya baru ketemu beberapa kali, tapi saya merasa udah deket banget sama Bu Rianti, Pak.
Gak usah sok peduli kamu sama keluarga saya.
Kerjakan aja yang saya suruh.
Dan jangan sampai ada laporan kalau kamu pergi dari kantor. Ngerti?
Enggak. Kerjakan atau kamu keluar dari pabrik saya.